Eben gak ada urusan sama lu.
Lo gak usah takut, Ben. Tenang aja.
Gue gak akan nyakitin lo kalau lo bisa jujur.
Kasih tau gue.
Apa sih alasan lu ngurung Reva kayak tadi?
Gara-gara ulah lo.
Dia jadi nuduh gua.
Katanya gue yang nyuruh lo untuk ngurung dia.
Apa lo disuruh sama Sila?
Kamu tuh ke mana sih?
Mana HP nggak aktif.
Kamu gak apa-apa kan?
Aduh, Kak, maaf banget ya udah bikin kakak jadi khawatir.
Tapi aku gak apa-apa kok, beneran.
Apa semua ini gara-gara cowok rese itu?
Mereka kasih pelajaran dia.
Udah, tenang dulu ya.
Kakak lihat sendiri kan tuh.
Aku sehat-sehat aja kok, kakak tenang aja ya.
Terus kamu ke mana?
Kenapa kamu sampai gak ikut ujian kayak gitu?
Duh.
Bisa makin ribet nih kalau gue jujur sama Kak Dean.
Sebenarnya aku tuh juga kesel banget, Kak.
Tapi aku gak ikut ujian tuh karena salah aku sendiri kok.
Jadi tadi tuh perut aku sakit.
Maag aku kan kambuh.
Terus perut aku jadi gak enak.
Terus aku jadi kelamaan di toilet, Kak.
Maaf banget nih ya.
Kakak jadi ikutan panik.
Dari kecil emang suka kayak gitu dia.
Suka sok kuat, sok tegar.
Ngerasa bisa nyelesain semuanya sendiri.
Kok lo jadi ikut ikutan kakak gue?
Ya udah, Kak Deyan.
Mending sekarang Kak Deyan kerja lagi, Gi.
Jangan berkeliaran di kampus.
Ntar aku cariin pacar nih.
Yaudah, kakak pulang ya.
Titip adek aku ya.
Kenapa lo gak jujur aja sama kakak lo?
Aduh, Raya, lo gak lihat tadi reaksi dia kayak gimana?
Gue jujur sama dia.
Boy tuh bisa abis, tau gak sih?
Dipukulin sama dia, dihajar.
Dan gue juga gak mau dia ikut campur soal masalah gue.
Udah biar gue selesain masalah gue sendiri aja.
Tapi gue seneng banget deh kakak lo care banget kayak gitu sama lo.
Gue jadi pengen punya kakak cowok.
Biar ada yang jagain gue.
Mending ya daripada lo ngarepin punya kakak.
Gimana kalau sekalian aja lo jadian sama Kak Deyan?
Karena tau gak sih, kakak gue itu jomblo.
Dan selain jomblo, dia tuh jomblo yang gagal move on.
Ya mending lo jadian aja sama kakak gue ya.
Males banget gue punya adik ipar kayak lo.
Justru lo harusnya bersyukur tau gak sih punya adik ipar yang cantik banget dan imut banget kayak gitu.
Kayak perut gue gak enak lagi deh.
Cabut dulu ya.
Yaudah yuk, gue anterin.
Udah gak apa-apa, aman kok.
Yaudah, kalau ada apa-apa lo kabarin gue ya.
Iya, gue duluan ya.
Kenapa lo ngerjain Reva?
Gara-gara ulah lo.
Dia jadi nuduh.
Ngurung dia.
Tuh kan bener.
Pasti cowok nyebelin itu yang nyuruh Eben ngerjain gue.
Bukan urusan lu, Boy.
Jelas ini urusan gue, Ben.
Lo tau siapa gue kan, Ben?
Lebih baik lu jujur.
Sila kan yang nyuruh lo.
Eben, Eben.
Kenapa sih lu mau disuruh sama Sila kayak gitu?
Harusnya lu mikir panjang.
Misalnya tadi Reva kenapa-napa di gudang.
Karena itu kriminal, Ben.
Tapi kalau seandainya lo berani untuk jahatin gue lagi.
Gue gak akan tinggal diem ya.
Jelas-jelas gue.
Salah.
Gue yang nyelamatin lu.
Lu masih nyalahin gua?
Jelas-jelas ini semua kelakuannya pacar lo kan.
Pacar lo yang cemburu gak jelas sama gue.
Jadi mending sekarang lo bilangin sama pacar lo.
Untuk gak usah gangguin gue lagi.
Dan gak usah bikin rusuh.
Daya ingat lo tuh rendah ya?
Jadi stop bilang kalau Sila masih pacar gue.
Alah, udah deh, lo gak usah ngeles mulu.
Orang udah di-upload kok buktinya sama cewek lo sendiri.
Ah, cocok deh lo berdua.
Yang satu ceweknya rese.
Terus yang satu lagi cowoknya nyebelin.
Pasti lu cemburu kan?
Lu pengen di posisinya Sila kan?
Ih, ngapain juga gue cemburu sama lo?
Eh, dengerin ya.
Gue gak ada sama sekali perasaan kayak gitu ke lo.
Apaan sih, kenapa jadi gue deh?
Tuh, muka lu merah.
Gak ada, biasa aja, muka gue gak merah.
Eh, gue minta ya sama lo gak usah ngelibatin gue lagi dalam urusan lo, oke?
Lu tuh ngegas mulu, ntar darah tinggi loh.
Ini Ben, gara-gara lu.
Gara-gara lu nih Eben jadi kabur.
Ngomong mulu sih nyerocos terus nggak bisa diem.
Ya gimana gue mau merhatiin Eben kalau lu ngomong terus?
ah udah udah udah gue ngomong berdua
Mau berurusan dengan lo lagi, jadi mending sekarang lo pergi dari sini.
Udah muak gue ngeliat muka lo.
Sembarangan ngomong gue cemburu.
Aduh, aduh, aduh.
Tuh kan perut gue jadi sakit lagi kan.
Emosi sih bawaannya ketemu dia.
tuh kan perut gue jadi sakit lagi kan emosi sih bawa nya ketemu dia

Buka. Gak perlu gue gedor kayak pintu gudang kan? Apalagi sih lo? Gue bener-bener udah gak ada waktu.

Kalau lu pingsan, lu makin nyusahin gua tau gak?
tuh kan perut gue jadi sakit lagi kan emosi sih bawa nya ketemu dia
tuh kan perut gue jadi sakit lagi kan emosi sih bawa nya ketemu dia
tuh kan perut gue jadi sakit lagi kan emosi sih bawa nya ketemu dia
tuh kan perut gue jadi sakit lagi kan emosi sih bawa nya ketemu dia
gue lupa stok obat lagi di mobil
gak perlu gue gedor kayak pintu gudang kan
gue bener bener udah gak ada waktu dan tenaga ya buat ngeladenin lo
ngapain sih lo udah gak usah maksa maksa gue ya
bisa dibilangin baik baikan
aduh ngapain sih
lo tuh gak usah sok kuat
lo gak usah maksain diri